Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Today.
Pasca unjuk rasa mahasiswa yang mengakibatkan dua orang meninggal dunia.
Saat demonstrasi di Kendari, Sulawesi Tenggara.
Para mahasiswa di sejumlah daerah menggelar aksi solidaritas.
Kegiatan ini dilakukan dengan membakar lilin.
Aksi long march hingga salat goib bersama aparat kepolisian.
Sebagai bentuk merenungkan perjuangan korban.
Mahasiswa Unismuh Makassar, Sulawesi Selatan.
Menggelar aksi solidaritas untuk dua orang mahasiswa.
Halu Oleo, Randi dan Yusuf.
Yang tewas saat demonstrasi menolak RKUHP di Kendari, Sulawesi Tenggara.
Aksi solidaritas dilakukan dengan membakar ratusan lilin.
Di depan kampus pada Sabtu malam.
Digelar dengan menutup setengah jalan raya.
Acara ini diikuti oleh puluhan mahasiswa yang melakukan orasi.
Dan diakhiri dengan sholat gaib bersama.
Menurut Wakil Rektor 3 Unismuh Makassar, Samsir Rahim,
Kegiatan ini digelar untuk merenungkan dan mengenang perjuangan.
Dari kedua korban yang tewas saat menggelar unjuk rasa di Kendari.
Saya kira kegiatan malam ini.
Itu dilakukan oleh teman-teman mahasiswa.
Khususnya dari Fakultas Pertanian.
Jurusan Ilmu Perikanan.
Melaksanakan kegiatan bakar keliling.
Seribu lilin gitu ya.
Untuk memperingati gugurnya teman kita.
Randi yang ada di Sulawesi Tenggara sana.
Tak hanya di Makassar.
Puluhan mahasiswa PMII di Tasikmalaya, Jawa Barat.
Juga menggelar aksi damai di depan Mako Polres Tasikmalaya.
Pada Sabtu siang.
Mereka menuntut kasus penembakan Rani dan Yusuf diusut tuntas.
Tuntutan dari kami, dari PCPMI.
Ada beberapa ketuntutan.
Tuntutan ini mengutuk keras tindakan tersebut kepada oknum.
Yang telah melakukan penembakan kepada sahabat kami.
Kami dari PCPMI Kota Tasikmalaya menuntut kepada pihak kepolisian.
Untuk segera mengusut tuntas kasus tersebut secara profesional.
Secara transparan dan secara konkret.
Kami dari pihak PC PMII Kota Tasikmalaya.
Mengajak kepada seluruh elemen mahasiswa, elemen masyarakat.
Untuk mengawal proses kasus kepada sahabat ini.
Kapolres Tasikmalaya berjanji.
Akan menyampaikan aspirasi massa aksi PMI kepada atasan.
Dari rekan-rekan sahabat-sahabat dari PMII kita terima.
Kemudian mereka menyampaikan aspirasi.
Dan kita sambut aspirasi tersebut.
Berkaitan dengan solidaritas.
Rekan mereka yang menjadi korban di Sulawesi Tenggara.
Kami sampaikan ucapan bela sungkawa yang sedalam-dalamnya.
Karena sesama anak bangsa.
Dan yang kedua.
Kita melakukan doa bersama.
Kemudian sholat gaib bersama.
Puluhan aktivis mahasiswa dari PMI Jombang melakukan long march.
Menuju Mapolres Jombang di Jalan Wahid Hasyim.
Mereka membentangkan sejumlah poster kecaman dan tuntutan atas tewasnya Randi.
Para aktivis juga melakukan tabur bunga dan doa bersama.
Mendesak Kapolri Jenderal Tito Karnavian.
Untuk mengusut tuntas kasus tersebut.
Mahasiswa juga menolak kriminalisasi aktivis.
Setelah menyampaikan aspirasinya.
Aktivis mahasiswa ini pun kemudian membubarkan diri.
Para mahasiswa berharap cita-cita dari Rani dan Yusuf dapat terwujud.
Yaitu penolakan terhadap RKUHP.
Agar perjuangan mereka tidak sia-sia. Tim Liputan CNN Indonesia.